Hampir 2 tahun sudah, kursi pendamping Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan masih juga kosong.
Sudah ada dua nama penggantinya, salah satunya sudah bersama kami, Bapak Ahmad Riza Patria.
Yang juga merupakan calon dari Partai Gerindra.
Selamat sore, Pak.
Bapak, ini kita punya segmen khusus.
Segmen khusus ini kita menerima pertanyaan dari sejumlah warga DKI.
Keluhan saya kan, saya punya toko Warung Gaspol, itu bergerak di online.
Terus ketika banjir kemarin yang begitu parah.
Sales saya berturun sekitar sangat signifikan lah pokoknya, sekitar 90% sales saya turun.
Terus saya cross check, terus saya lihat-lihat data semua.
Ternyata ya bukan menyalahkan seorang pemimpin.
Ya faktornya itu karena orang tidak bisa ngorder lewat online.
Yaitu dampak terhadap saya, pertama banjir itu.
Tidak memiliki ruang terbuka hijau yang cukup.
Kemudian kalau masyarakat membuang sampah sembarangan.
Kalau kita tidak menyiapkan sungai-sungai yang dapat mengalirkan air ke laut.
Tidak menyiapkan biopori dan sebagainya, waduk situ tentu dapat mengakibatkan banjir.
Pemerintah pusat dan pemerintah DKI telah membuat master plan penanganan banjir.
Memang banjir ini seperti macet, tidak bisa diselesaikan dalam satu tahun terkait penanganan banjir.
di antaranya melalui program natalisasi

Sebelumnya ada konsep normalisasi.
Dua konsep ini konsep yang sama-sama punya tujuan yang sama, yaitu tujuan yang baik. Ya.
Satu, normalisasi punya konsep agar mempercepat aliran air melalui sungai ke laut.
Naturalisasi punya konsep agar air yang turun itu bisa diserap dengan baik kembali ke tanah.
Jadi idealnya kombinasi kedua program ini menurut Betul.
Jadi itu minta ditolong. Ya.
Pastilah.
Harga jangan melambung banget.
Itu loh naiknya banyak banget.
Sebagai calon pemimpin ibu kota, bagaimana mengatur hal
Sebenarnya kalau kita mau jujur, kalau ada kenaikan sembako, ya sulit kalau disebabkan atau dihubungkan karena banjir.
Banjir itu kan mohon maaf di Jakarta ini kan hanya genangan kan hanya hitungan hari.
Sebagai ibu kota sudah menyiapkan konsep.
Sejauh yang saya tahu, Pak Anies dengan sekarang punya.
Ada yang namanya food station.
Dia berfungsi seperti Bulog dalam rangka menstabilkan harga.
Dan harga-harga di Jakarta relatif murah dan lebih baik.
Bang Rizal sendiri melihat tidak sih ada kekurangan dari gubernur saat ini dan merasa bahwa saya bisa melengkapi di sisi itu?
Ada tidak menurut Anda?
Iya, setiap gubernur tentu punya plus minus sebagai manusia ya, siapa pun di dunia ini.
Tapi sejauh yang kita tahu kan Pak Anies ya orang yang memang.
Cerdas, orang yang sopan, santun, yang baik, yang bijaksana, sabar dibully, begitu kan.
Bisa tenang menghadapi berbagai masalah.
Jadi sejauh ini memang beliau harus kita akui ya sosok gubernur yang baik.
Saat ini dengan kehadiran Anda juga mengkomplitkan kebahagiaan warga DKI Jakarta.
Ya, kebahagiaan itu kan diperoleh dengan bagaimana sih?
Kebahagiaan itu diperoleh kalau kita.
Bisa hidup dengan aman.
Alhamdulillah di Jakarta kita bisa hidup aman ya.
Kota ibu kota yang sangat plural, sangat heterogen.
Semua suku bangsa, agama, etnis, semua profesi hadir di Jakarta.
Tapi kita bisa menjaga Jakarta aman, alhamdulillah.
Kemudian bahagia itu bagaimana kita bisa memenuhi kebutuhan kita.
Bagaimana kehadiran Bang Riza bisa membuat Jakarta
Sebagaimana dijanjikan oleh seorang Anies Baswedan, maju kotanya.
Tim Liputan CNN Indonesia.